Muncul keluhan dari warga soal jadwal kedatangan LRT Jabodebek hingga sampai 1 jam.
Imbas pemeliharaan sejumlah rangkaian kereta.
Pihak LRT Jabodebek menyebut sebanyak 15 rangkaian kereta LRT Jabodebek sedang dilakukan perbaikan selama beberapa hari ke depan.
Dan akibatnya ada 28 perjalanan LRT Jabodebek yang diberhentikan sementara selama proses perbaikan.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Irin Wardani di stasiun LRT Dukuh Atas, Jakarta.
Selamat pagi Irin, bagaimana situasi terkini di sana dan apakah sudah ada pernyataan resmi dari pihak LRT terkait dengan keterlambatan kereta?
Selamat pagi Maggie, saya sekarang berada di stasiun LRT Dukuh Atas.
Saya ingin menunjukkan kepada Anda bahwa tidak banyak sebenarnya penumpukan penumpang seperti yang kita tahu melalui media massa.
Karena memang dari pihak LRT sendiri itu saya menunjukkan di sebelah sini.
Saya berada di peron 1 yang dari arah Jatimulya.
Yang menuju Jatimulya dan Harjamukti.
Jadi penumpang tidak ada yang terlalu banyak menumpuk.
Karena tadi beberapa saat sebelum live saya sempat bertanya-tanya dengan beberapa penumpang.
Sekarang ini yang sedang menumpang atau yang ingin menggunakan LRT itu adalah orang-orang yang sudah tahu.
Satu, sudah tahu bahwa akan terjadi keterlambatan perjalanan karena perawatan dari LRT.
Terus yang kedua adalah mereka ingin mengakses LRT untuk menuju ke kereta cepat.
Dan yang ketiga baru pertama kali menggunakan LRT.
Jadi sebenarnya waktu tunggu yang lama itu juga.
Mereka sudah tahu melalui media sosial.
Dan memang tadi Maggie kalau bisa sebenarnya di bagian bawah, di loket bagian bawah itu Maggie.
Ada pengumuman jika karena keterlambatan dan perawatan sehingga terjadinya keterlambatan.
Maka para calon penumpang yang terburu-buru disarankan untuk menggunakan moda transportasi lain.
Sehingga tidak mengganggu jam kerja dari para penumpang.
Yang rata-rata penumpang LRT itu adalah penumpang pekerja kantoran.
Dan dari tadi, dari pukul 7.30 saya berada di sini.
Tidak banyak pekerja kantoran, Maggie.
Yang mengakses LRT sini.
Dan memang jadwal keberangkatannya sudah ditempel atau sudah diberitahukan.
Satu melalui media sosial dan juga satu melalui pintu kedatangan yang ditempel di papan oleh pihak LRT sendiri.
Bahwa perjalanan yang biasanya memakan waktu tunggunya 10 sampai 15 menit.
Kini per 30 menit.
Sehingga memang orang atau calon penumpang yang akan menggunakan LRT sudah bisa mengantisipasi waktu tunggu yang lama.
Seperti yang Anda lihat nantinya di depan sana.
Kereta yang akan menuju.
Jatimulya itu akan memasuki LRT atau stasiun Dukuh Atas ini.
Peron Duku Atas di peron 1 ini.
Nanti memakan waktu 13 menit.
Dan itu dari tadi saya melihat cukup tepat waktunya, Maggie.
Jadi cukup per 30 menit nantinya kereta akan datang.
Dan kemudian ke Jatimulya itu waktu tunggunya sekitar 3 menit.
Dan kalau di bawahnya itu ke Harjamukti, waktu tunggunya sekitar 7 menit.
Jadi memang walaupun terjadi perawatan.
Atau sedang mengalami perawatan.
Tapi waktu tunggu yang per 30 menit itu masih tepat waktu.
Sehingga memang orang bisa mengantisipasi perjalanan mereka.
Atau mengatur perjalanan mereka sendiri.
Juga tadi saya berbincang-bincang dengan beberapa penumpang.
Salah satunya dia bilang dia udah tahu.
Penumpang yang akan mengakses LRT untuk menuju ke kereta cepat Bandung.
Dia sudah tahu akan memakan waktu lebih lama.
Makanya dia spare time waktunya lebih lama.
Pukul 8 dia sudah berada di peron di stasiun Duku Atas ini.
Dan karena perjalanannya keberangkatannya dia pukul 10 menggunakan kereta cepat.
Jadi memang dari tadi saya melihat tidak banyak pegawai kantoran.
Dan tidak banyak penumpukan penumpang seperti yang dibilang oleh di media sosial.
Memang mungkin itu terjadinya pada saat awal-awal.
Karena memang para petugas stasiun di LRT sini juga mengatakan.
Ini kebijakan ini pemberitahuan untuk memberitahukan waktu tunggu yang lama.
Sekitar 30 menit itu juga.
Dan juga antisipasi atau himbauan untuk.
Menggunakan moda transportasi lain itu baru diberlakukan beberapa waktu ini.
Sehingga memang para calon penumpang bisa memilih moda transportasi lain.
Agar tidak mengganggu jam kerjanya.
Ini tidak seperti Anda lihat cukup sepi, Maggie.
Tidak terjadi penumpukan.
Tapi akan saya coba untuk mengajak berbincang-bincang kepada salah satu penumpang.
Yang sedang menunggu.
Apakah dia sering menggunakan LRT.
Selamat malam, selamat pagi Bapak, maaf.
Saya dari Tangerang.
Tahu LRT terlambat nggak?
Tahu sih tadi ketika coba nyoba LRT itu kan sempat baca-baca di internet ya.
Seperti itu, ada isu memang terlambat bahkan.
Ada yang bilang sampai 1 jam seperti itu.
jam sekitar jam delapan empat puluh lima
8.45. Iya. Waktu dengan 8.45 datang ke sini dengan sudah tahu bahwa LRT akan terlambat, sudah antisipasi?
Iya. Kenapa sudah tahu kenapa? Kenapa datang di sini?
Lalu kira-kira lebih nyaman atau tidak seperti itu.
Kalau dibandingkan naik transportasi yang lain.
Terima kasih Pak Yanuar, selamat melanjutkan perjalanan. Nah,
Pak Yanuar salah satu penumpang yang baru mau mencoba untuk menggunakan LRT meskipun sudah tahu kalau LRT sendiri mengalami keterlambatan.
Itu salah satu contoh yang dari tadi memang sudah saya temukan.
Maggie. Saya akan coba satu lagi.
Calon penumpang, saya akan mengarah ke sini.
Saya akan mencoba calon penumpang yang sekiranya akan pergi ke kantor juga.
Selamat pagi Ibu, maaf saya Irin dari CNN.
Ya, boleh saya tanya-tanya ya. Ibu mau menuju ke mana?
Ke Rasuna Said. Nah, Ibu tahu LRT akan terlambat?
Kemarin udah terlambat.
Iya, ini terlambat nih.
Tapi teman saya tadi baru jalan.
Nah, memang sering naik LRT?
Baru 2 minggu ini.
Keterlambatan ini ngaruh untuk perjalanannya Ibu nggak?
Sudah tahu terlambat kemarin?
Tapi tetap naik LRT kenapa?
Ya lebih nyaman aja.
Untuk hari ini antisipasi nggak Bu terlambatnya?
Sehingga datangnya lebih cepat atau tetap aja seperti biasa?
Terima kasih.
Itu sebagian penumpang memang meskipun LRT terlambat sering mengalami masalah.
Tapi untuk beberapa penumpang, Maggie, ini salah satu moda yang sangat nyaman.
Moda transportasi yang sangat nyaman.
Sehingga saya ingin mengutip juga tadi salah satu penumpang mengatakan bahwa ini adalah moda transportasi yang nyaman.
Sehingga diharapkan bisa lebih baik lagi dari segi waktu dan juga segi pelayanan.
Seperti itu, Maggie.
Baik, kami akan terus memantau situasi terkini dari stasiun-stasiun LRT Jabodebek.
Terima kasih Irin Wardani atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.